Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Empat fraksi Dewan Perwakilan Rakyat Daerah atau DPRD DKI Jakarta memutuskan untuk walk out atau keluar dari ruangan setelah melayangkan protes dan kritikan dalam rapat paripurna pengesahan Rancangan Peraturan Daerah atau Raperda Pertanggungjawaban Pelaksanaan Anggaran Pendapatan dan Belanja Daerah P2 APBD tahun 2019.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung melalui Zoom dengan anggota DPRD DKI Jakarta dari Partai Solidaritas Indonesia, Mas William Aditya Sarana.
Ya, fraksi dari PSI ini menjadi salah satu yang melakukan walkout. Apa protes atau kritik PSI atas laporan P2 APBD dari Gubernur DKI ini?
Bahwa kami adalah salah satu fraksi yang menolak laporan pertanggungjawaban gubernur.
Karena yang pertama, kami tidak disediakan data yang lengkap berupa file Excel untuk menyisir anggaran di tahun 2019.
Sehingga kami mempertanyakan.
Bagaimana kami menyisir anggaran, mengevaluasi penggunaan anggaran 2019 kalau kami tidak diperlengkapi dengan data yang cukup.
Yang kedua adalah kami menemukan bahwa ada temuan di Dinas Pemadam Kebakaran.
Bahwa adalah salah satu alat pemadam kebakaran yang selisihnya cukup jauh dibandingkan negara-negara lain dengan spesifikasi yang sama.
Ada selisih sekitar 4 miliar rupiah di alat pemadam kebakaran yang dibeli oleh.
Jadi kami melihat ada dugaan yang semestinya diperhatikan dan itu juga menjadi temuan oleh BPK.
Sebesar 800 sekian rupiah ada selisih yang di mana dinyatakan memang barangnya dibeli terlalu mahal.
Yang ketiga, kami juga seperti fraksi-fraksi lain melihat bahwa aspirasi reses kami tidak diakomodir dengan baik.
Tentunya kami sebagai wakil rakyat.
Tahu betul apa aspirasi rakyat, kami tahu apa kebutuhan rakyat.
Tapi sayangnya tidak diakomodir sama sekali oleh Pemprov DKI Jakarta.
Oleh karena itu, kami dari fraksi PSI memutuskan untuk walkout dan menolak laporan pertanggungjawaban gubernur.
Ya, Mas William, itu tadi sudah dilakukan reses dan Anda menganggap bahwa DPRD tidak mengakomodir dengan baik hasil reses tersebut.
Agar ke depannya nanti tidak ada hal yang terulang seperti ini lagi, apa kemudian akan dilakukan oleh PSI?
Ya, kami tentunya tidak mau ini terulang lagi.
Sehingga kami menginginkan nantinya pada pertanggungjawaban anggaran tahun 2020.
Segala hal yang sudah menjadi concern dari PSI dan fraksi-fraksi lain diharapkan untuk dipenuhi.
Karena ini bisa menjadikan salah satu dasar untuk melakukan hak angket kalau menurut saya.
Walaupun konsekuensi dari pertanggungjawaban yang ditolak tidak langsung berujung pada impeachment.
Tapi ini bisa menjadi salah satu dasar.
Karena kalau 2/3 anggota DPRD setuju untuk melakukan hak angket misalnya, ini bisa berujung tidak baik.
Sehingga kami menginginkan nantinya dalam pelaporan pertanggungjawaban tahun 2021.
Ini bisa berlangsung dengan smooth dan semua concern yang sudah dinyatakan PSI pada tahun ini.
Itu diakomodir nanti ketika laporan pertanggungjawaban tahun 2020 tahun depan.
Mas William, temuan-temuan yang tadi Anda katakan terkait juga dengan temuan BPK.
Begitu yang kemudian tidak.
Diakomodir pula dalam laporan P2 APBD ini.
Apa kemudian yang akan dilakukan oleh PSI dan juga fraksi-fraksi yang menolak lainnya?
Agar kemudian ini bisa ditemukan bahwa ada miss yang tadi Anda temukan.
Ya, tentunya kami sekarang sedang berjuang agar aspirasi reses kami setidaknya diakomodir pada anggaran perubahan tahun 2020 ini. Juga diakomodir nanti tahun 2021. Kami melihat bahwa tidak ada itikat yang baik dari Pemprov DKI.
Jakarta dalam mengakomodir hasil reses. Mengapa? Karena hasil reses kami sangat sedikit yang diakomodir dalam dokumen RKPD untuk tahun anggaran.
Kami tidak dilibatkan secara serius oleh Pemprov DKI Jakarta dalam menyusun anggaran untuk tahun depan, sehingga kami hanya menerima barang yang sudah jadi.
Kami tidak mau ini terjadi.
Kami sebagai wakil rakyat, kami sebagai mitra dari Pemprov DKI Jakarta.
Tentunya ingin dilibatkan dalam proses penganggaran.
Untuk sekali lagi memastikan bahwa aspirasi rakyat masuk ke dalam anggaran kita.
Jangan sampai anggaran itu dibuang sia sia.
Poin-poin hasil reses tadi yang akan menjadi pertimbangan dalam penyusunan APBD 2021 yang tidak diakomodir tadi yang Anda katakan.
Poin apa saja yang kemudian hilang dalam raperda tersebut?
Ya, jadi memang banyak hal yang menurut saya tidak masuk.
Yang akhirnya menjadi dasar kami menolak laporan pertanggungjawaban dari Gubernur DKI Jakarta.
Jadi pertama memang kami melihat bahwa hasil aspirasi reses kami tidak sama sekali dimasukkan.
Yang kedua, kami menyatakan bahwa ada dugaan markup di Dinas Gulkarmat.
Dan satu lagi kami juga melihat bahwa adanya tidak diberikan data kepada kami dalam kami mengevaluasi anggaran tahun 2019.
Jadi inilah sebenarnya tiga alasan utama mengapa kami menolak laporan pertanggungjawaban gubernur.
Kami berharap ini tidak terjadi lagi ketika mempertanggungjawabkan anggaran tahun 2021.
Baik, Mas William, ini sepertinya aksi walkout tidak berjalan mulus begitu.
Tujuan yang diinginkan tidak tercapai karena sebetulnya memang tetap diketuk palu oleh DPRD DKI Jakarta untuk menyetujui P2 APBD tersebut.
Kemudian apa yang akan dilakukan oleh
PSI dan juga tiga fraksi lainnya juga ikut melakukan aksi walkout pada rapat tersebut.
Ya, jadi begini.
Gubernur harus melihat bahwa keluarnya 30 anggota DPRD DKI Jakarta dari 4 fraksi adalah sebagai suatu tindakan yang sangat serius.
Karena kalau misalnya angka 30 orang tersebut bertambah misalnya menjadi 50, menjadi 60, bahkan sampai 70 orang.
Hal itu bisa berakibat.
Pada lengsernya gubernur. Kalau misalnya kami menjadikan dasar penolakan laporan pertanggungjawaban ini sebagai salah satu dasar kami untuk mengajukan hak angket.
Karena pada ujungnya adalah pertanggungjawaban gubernur terhadap masyarakat DKI Jakarta yang diwakilkan oleh DPRD DKI Jakarta.
Jadi ini adalah suatu peringatan yang keras kepada Gubernur DKI Jakarta untuk sekali lagi mengakomodir aspirasi rakyat.
Aspirasi reses kami dalam anggaran DKI Jakarta.
Dan tentunya jangan lagi ada data yang ditahan-tahan tidak diberikan kepada anggota DPRD.
Tentu sekarang tidak ada konsekuensi serius karena hanya 30 orang.
Tapi misalnya di tahun 2021 ketika mempertanggungjawabkan anggaran 2020, angka 30 orang itu bertambah, maka ini akan konsekuensi yang bisa sangat-sangat serius.
Bahkan bisa lengser sebelum akhir jabatan.
Mas William Aditya Sarana, ini anggota DPR dari DKI Jakarta.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami sore ini.